Ini surat dari Bos Aisyah.
Aisyah disuruh kerja lagi, Bu.
Karena udah mau mecat Aisyah.
Apalagi sih yang dimasalahin?
Kalau bahannya kurang.
Kan tinggal ambil aja di material biasa.
Gak usah mogok kerja segala dong.
Dia tidak mau melakukan pekerjaannya.
Kalau bahan bangunan tidak segera diganti.
Dengan bahan bangunan yang berkualitas, Pak.
Kalau ada yang mogok.
Bahan bangunan berkualitas rendah.
Dan bahkan bahan bangunan yang bekas.
Itu akan mengakibatkan bangunannya tidak kuat, Pak.
Kamu jangan sok-sok ngajarin saya ya.
Kalau kamu nggak sanggup,
Saya cari mandor yang lain.
Sanggup Ajeng.
Jangan diganti, Pak.
Saya nggak mau tahu.
Iya, Pak. Mbak Aisyah kenapa?
Dipecat ya, Mbak?
Ya jelas aja dipecat.
Masa sih, Mbak?
Tapi kayaknya Mbak Aisyah orangnya baik deh, Mbak.
Udah dibantuin nyingkirin orang yang bikin rezeki kamu itu mampet.
Masih aja belain tuh anak.
Ngapain juga sih?
Kamu tuh gimana sih?
Kamu mau dia kerja di sini?
Terus dia ngambil semua pelanggan kita.
Terus kita nggak kebagian tips lagi?
Jadi kalian semua yang udah tega menjebak aku.
Dan berbuat seolah-olah aku yang udah mencuri cincinnya bos, iya?
Kamu kok bisa sih ke sini?
Kamu kan udah dipecat.
Karena aku tuh mau tahu.
Siapa yang udah tega memfitnah aku?
Kalian berdua tuh tega banget benci sama aku.
Udah deh ya.
Aku bukan maling, Zia. Aku
Bukan Madun, lepasin.
udah ikut nih
Aisyah.
Aku bukan.
aku bukan malin
Bu.
Apa ini? Ribut-ribut.
Aisyah nerobos ke dapur kita.
mencuri lagi nih bu
Bu, saya bukan mau mencuri, Bu.
Saya tuh cuma mau cari tahu siapa yang udah menjebak saya, Bu.
Dia beneran mau mencuri, Bu.
Kamu itu kan sudah saya pecat dari sini. Terus ngapain kamu datang lagi ke sini, ngapain?
Saya itu bukan maling, saya bukan pencuri, Bu.
Bu, saya ke situ mau ketemu sama Zia, Bu.
Saya tuh mau nanya siapa yang udah menjebak saya, Bu.
Ibu percaya sama saya dong, Bu.
Siapa yang bilang kamu mencuri?
Pak, apa ini cuma keributan kecil dan segera akan saya selesaikan.
Bapak silahkan duduk dulu, biar nanti dilayani sama karyawan saya ya.
Silahkan, Pak, silahkan.
Tidak bisa. Saya harus tahu kenapa kalian memperlakukan orang yang bersama saya seperti penjahat.
Gadis ini datang bersama saya. Saya memang yang ajak dia kemari. Kemudian dia ke belakang untuk ke toilet.
Tapi tiba-tiba kalian ringkus dia.
Di mana rasa hormat kalian terhadap tamu?
Oh, jadi Aisyah tadi datang bersama Bapak? Aduh. Aduh, maaf Pak ya, maaf.
Ayo kita pergi dari sini. Tempat ini tidak pantas buat kita.
Pak, Pak, tunggu, Pak. Jangan pergi dulu, Pak.
Sebaiknya ibu selidiki dulu kalau ada masalah. Jangan nuduh.
Dan mecat orang begitu saja.
Bapak nggak usah ikut campur masalah saya deh, Pak. Saya bisa kok nyelesain masalah saya sendiri.
Diselesaikan di penjara.
Apa kamu pikir mereka langsung percaya begitu saja dengan omongan kamu?
Orang tidak percaya dengan kebenaran.
Tapi siapa yang berpuasa, dialah yang didengar omongannya.
Contohnya aku ini. Kamu lihat kan tadi?
Waktu saya bicara sama bos kamu, dia langsung percaya bahwa kamu datang sama saya.
Bos langsung percaya aja.
Padahal apa yang dia ucapkan itu kesaksian palsu.
Sekarang saya mau tahu apa yang sebenarnya terjadi.
Kamu bilang Aisyah ke sini mencuri cincin saya.
Sedangkan tadi Pak Andika bilang Aisyah datang ke sini bersama dengan dia.
Sekarang mana yang benar?
Dan sekarang katakan, siapa yang mencuri cincin saya?
Tapi saya nggak bermaksud nyuri cincin ibu.
Saya cuma ingin membuat Aisyah dipecat, Bu.
Astaga, beraninya kamu memberi kesaksian palsu di depan saya.
Pantesan kamu memaksa untuk memeriksa sakunya si Aisyah ya.
Tapi bukan saya yang naruh, Bu.
Yang naruh Atin.
Sekarang silahkan kalian pergi dari tempat ini.
Sekarang silakan kalian angkat kaki dari sini.
Tolong kabulkanlah semua doa Aisyah ya Allah.
Ada surat nih buat kamu.
Surat dari siapa, Bu?
Ini surat dari Bos Aisyah.
Aisyah disuruh kerja lagi, Bu.
Bos Aisyah minta maaf sama Aisyah karena udah mau mecat Aisyah.
dia di situ
Alhamdulillahirabbil alamin.
Tuh kan, apa kata ibu?
Kalau kita selalu sabar dan tawakal sama Allah, Allah pasti akan menunjukkan kebenaran.
Memang sih, kesaksian palsu dan fitnah itu adalah tanda-tanda dari akhir zaman.
Tapi Allah gak akan membiarkan hambanya yang bersalah itu menderita terlalu lama.
Betapa dahsyatnya sebuah kesaksian palsu. Dalam sekejap hidupku berubah.
Karena kesaksian palsu Pak Andika.
Andai aja ibu tahu kalau orang yang telah membantuku itu adalah Pak Andika.
Orang yang udah mencelakakan bapakku.
Gimana perasaan ibu?
Ini minumannya, jus stroberi dan jus melon.
Cantik sekali kamu.
Aku senang kamu kerja lagi di sini.
Maaf, saya harus menyiapkan makanan.
Aku harus mendapatkan gadis itu.
Kamu kenapa sih?
Kamu pikir saya orang jahat?
Rasanya ingin aku teriak kalau dia memang seorang penjahat.
Dan udah membunuh papaku.
Tapi kenapa bibirku gak bisa mengucapkannya?
Aku mau kamu jadi istri aku.
Sepertinya dia sungguh-sungguh. Ini.
Aku harus cari orang untuk bikin surat cerai.
Palsu. Kenapa diem? Nggak sanggup? Tidak, aku sanggup kok.
Kebetulan aku baru saja bercerai dengan istriku.
Kamu mau menikahi orang yang pernah mencelakakan papa kamu.
Gimana sih hati nurani kamu, Aisyah?
Bu, Aisyah ngelakuin ini tuh untuk balas dendam, Bu.
Aisyah tuh ingin mengambil semua harta papa yang udah dihabisin sama pria itu.
Kita jadi susah kayak gini karena pria itu, Bu.
Aisyah tuh mau kita tuh kayak dulu lagi, Bu.
Kalau perlu Aisyah juga mau kok, Bu.
Balas dendam sama Mbak Nuri.
Karena udah memberikan kesaksian palsu.